Beginilah aksi protes sejumlah peserta lansia kepada pihak panitia saat diminta kembali mengisi formulir.
Di tengah antrean panjang meja screening Puskesmas Semplak, Kelurahan Curug Mekar, Kecamatan Bogor Barat, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi.
Mereka mengaku kesal lantaran pelaksanaan vaksinasi dinilai semrawut tanpa tanda petunjuk meja dan skema jalur antrian.
Nggak ada koordinasi antara petugas. Jadi pas saya datang, ada antrian, saya ikut.
Tiba-tiba dibilang, daftar dulu Bu, di kertas ada tuh kertas.
Saya mau nulis di kertas.
Katanya, ibu antri aja, nggak ada nulis di kertas lagi. Jadi kan nggak ada koordinasi nih petugas.
Tingginya animo vaksinasi tambahan ini juga membuat sebagian peserta harus menunda niatnya.
Lantaran tak kebagian nomor antrean.
Karena penuh atau penuh?
Pada ini saya juga.
Ganti apa orang.
Desa aja, Pak.
Tadi datang jam berapa?
Vaksinasi booster pertama ini digelar serentak di kantor 25 kelurahan serta puskesmas sekota Bogor.
Dinas Kesehatan juga memastikan dari total 112.000 warga usia lansia di Kota Hujan, baru terdata sebanyak 34.000 lansia.
Yang memenuhi syarat sebagai penerima vaksinasi booster.
Di vaksin booster, artinya yang 6 bulan setelah dosis kedua, sejumlah 112.000.
689. Kemudian prioritas pertama kita fokuskan ke lansia.
Sementara vaksinasi tambahan ini ditargetkan rampung digelar 2 bulan ke depan.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.